Istiqlal Jakarta tak hanya menjadi simbol religi ternyata. Masjid terbesar di Asia Tenggara ini menyimpan nilai filosofis dan historis yang melengkapi sejarah bangsa Indonesia.
Ya, keistimewaan inilah yang ternyata membuat banyak tokoh dunia dan juga turis dari mancanegara tertarik melihat lebih dekat.
Informasi sekaligus menutup CNN Indonesia Prime kita hari ini ya.
Ya, Anda bisa menyaksikan informasi dan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Dan saya Desi Anwar, selamat sore dan tentu saja selamat menikmati libur panjang akhir pekan.
Masjid Istiqlal yang indah dan megah sarat makna.
Masjid Istiqlal dibangun 5 lantai sebagai simbol fondasi utama umat Muslim, yakni Rukun Islam.
Diameter kubah yang mencapai 45 meter.
Melambangkan tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Tinggi menara yang mencapai 6.666 cm.
Merupakan representasi jumlah keseluruhan ayat suci Al-Quran.
Dalam sehari sedikitnya 50 hingga 100 turis mancanegara.
Menjadikan Masjid Istiqlal sebagai destinasi wajib bila berkunjung ke Jakarta.
Turis asing yang datang harus mendaftar terlebih dahulu.
Tapi tidak dikenakan biaya.
Pengelola masjid pun menyediakan baju khusus bagi para turis agar tetap sopan selama berkeliling Masjid Istiqlal. So we felt comfortable.